Kita beralih ke informasi lainnya, seorang ibu muda di Kabupaten Lamongan rela menawarkan ginjalnya.
Demi kesembuhan sang anak.
Penjualan ginjal tersebut ditawarkan melalui akun Facebook disertai foto kondisi sang anak.
Kondisi tersebut terpaksa dilakukan sang ibu lantaran tidak memiliki biaya.
Sejak anaknya divonis dokter penderita penyakit kelainan pada usus.
Pasangan suami istri Jainul dan Fitri, warga Dusun Balong, Desa Sumberdadi, Kecamatan Mantup, Kabupaten Lamongan.
Tampak tegar melihat derita yang menimpa sang buah hati, Gani Zakir Alhamzah yang masih berusia 18 bulan.
Penyakit kelainan usus yang mendera Gani sudah berlangsung sejak lahir.
Awalnya, saat Gani berusia 15 hari, muncul benjolan seperti usus tersumbat sehingga tidak bisa buang air besar.
Setelah dilakukan 8 kali operasi usus hingga
Saat ini, Gani tidak berujung sembuh.
Justru tubuhnya makin kurus kering akibat makanan tidak diproses dalam perutnya.
Namun langsung keluar melalui lubang anus buatan.
Karena kondisi ekonomi orang tuanya yang kurang mampu.
Akhirnya Fitri, sang ibu, berinisiatif untuk menjual ginjalnya demi biaya pengobatan anak melalui media sosial.
Pengobatannya. Iya, hutang ke orang kan udah banyak, Mas, masa setiap hari hutang kan takutnya nggak dikasih, belum apa, belum dibayar juga kan.
Rencananya, jika ada yang mau membeli ginjalnya,
Hasil penjualan akan ia pakai untuk biaya pengobatan serta membayar hutang selama pengobatan.
Miftahul Arief, Lamongan.